Bandara Soekarno-Hatta dipadati calon penumpang dengan berbagai tujuan menjelang libur Natal dan Tahun Baru.
Para calon penumpang datang lebih awal untuk melakukan validasi hasil rapid test yang masih diterima di beberapa destinasi.
Hal ini pun menimbulkan kerumunan di sekitar Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Aturan terbaru diterapkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta bagi masyarakat yang akan keluar masuk Jakarta.
Yaitu harus melampirkan hasil tes swab antigen atau PCR.
Namun beberapa penumpang mendapati bahwa hasil rapid test antibody masih dapat digunakan untuk beberapa tujuan kota di Indonesia.
Hal ini berdampak bagi para calon penumpang pesawat di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Yang memilih untuk datang jauh lebih awal dari jadwal penerbangan.
Sehingga menimbulkan kerumunan di sekitar ruang tunggu Terminal 3.
Calon penumpang bingung dengan aturan baru yang akan pelampiran bukti rapid atau swab test.
Mengenai validasi rapid test yang masih bisa digunakan untuk beberapa destinasi dengan masa berlaku 14 hari.
Dari pihak bandara perlu informasi jelas kepada calon penumpang melalui WA mereka atau informasi yang disampaikan.
Kebetulan kami dapat informasi dari Garuda.
Dari Garuda bahwa ternyata informasinya ya dengan tidak.
Tidak ada keterangan bahwa harus dengan antigen.
Tidak ada keterangan harus dengan antigen, jadi cukup dengan rapid gitu saja.